Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia menyebut Kedutaan Besar Republik Indonesia Kiev dan KBRI Moskwa.
Tidak pernah mendapat informasi mengenai warga negara Indonesia yang jadi tentara bayaran di Ukraina.
Berdasarkan data lapor diri, jumlah WNI yang berada di Ukraina saat ini 55 orang.
Termasuk keluarga besar KBRI Kiev, sebagian bekerja di organisasi internasional dan menikah dengan orang Ukraina.
Kepala Pusat Penerangan TNI Mayjen Nugraha Gumilar menegaskan.
Tidak ada prajurit yang menjadi tentara bayaran di luar negeri.
Mabes TNI buka suara soal klaim Rusia yang menyebut 10 WNI tergabung dalam tentara bayaran di Ukraina.
Dalam pesan singkat kepada Kompas TV, Kapuspen TNI memastikan tidak ada anggotanya yang terlibat.
Atau menjadi tentara bayaran pada perang Rusia-Ukraina tersebut.
tidak ada anggotanya yang terlibat atau menjadi tentara bayaran pada perang rusia ukraina tersebut
Tidak ada aturan tentang tentara bayaran.
Prajurit TNI profesional dalam melaksanakan tugas seperti yang diamanatkan dalam Undang-Undang TNI.
Dan tidak berpolitik praktis.
Ini dia yang disampaikan oleh Kapuspen TNI Mayjen Nugraha Gumilar.
Prajurit TNI tidak ada yang menjadi tentara bayaran di negara mana pun.
Tentara profesional profesional melaksanakan tugasnya seperti yang diamanatkan.
Undang-Undang TNI dan tidak berpolitik praktis.
Kita langsung kupas klaim Rusia terhadap Indonesia terkait dengan dugaan.
WNI menjadi tentara bayaran Ukraina bersama dengan Bobby Adhityo Rizaldi.
Anggota Komisi 1 DPR fraksi Partai Golkar.
Baik, Pak Bobi, jadi gimana tanggapan Anda dari Komisi 1 ketika ada Kementerian Pertahanan Rusia?
Yang mengklaim ada 10 WNI ikut dalam tentara bayaran Ukraina.
Ya, pertama tentu kita perlu mekanisme check and recheck dan konfirmasi.
Karena kita lihat juga dan informasinya bahwa yang sudah dirilis dan masuk di.
Apa accountnya Russian Embassy juga sekarang sudah di take down.
Jadi paling utama mereka juga harus menyampaikan informasi berikut buktinya.
Siapa yang 10 orang WNI itu?
Yang mana? Dapat infonya dari siapa?
Karena setelah dicek dari Kemenlu juga dan juga dari TNI.
Tidak ada satupun yang terdaftar sebagai WNI yang menjadi tentara di sana.
Jadi sebenarnya lebih kepada mekanisme check and recheck sehingga hubungan bilateral.
Antara Indonesia dan Rusia dan juga Indonesia dan Ukraina itu juga tidak terganggu.
Untuk khusus terkhusus pada kedutaan Rusia juga informasi tersebut harus di.
Itu yang paling utama supaya jangan terjadi salah persepsi dan juga membuat hubungan bilateral.
Kedua negara juga menjadi tidak baik atas tuduhan tuduhan yang belum tentu benar.
Tapi sejauh ini sudah ada jawaban dari otoritas Rusia soal dugaan ini, karena kan di Kementerian Pertahanan Rusia.
Merilisnya cukup detail, bahkan Polandia terbesar gitu.
Ya, tapi itu kan hanya angka.
Seperti misalkan Polandia 3.000 mati 1.400.
Ya kalau dia sudah memiliki informasi tersebut ya kita dari Kemenlu kan juga pasti perlu informasinya.
Dan mereka kalau tidak menuduh ya mereka sampaikan, eh ini loh ada warga kalian yang masuk di sini.
Tetapi kita lihat sekarang juga di.
Accountnya Russian Embassy itu kan juga sudah di take down dan tidak ada lagi sanggahan sanggahan dari pertanyaan pertanyaan.
Yang sudah diajukan oleh instansi kita, termasuk dari Kemenlu.
Apakah dengan men-take down informasi dari Rusia Embassy itu cukup menyelesaikan persoalan ini?
Atau perlu juga ada klarifikasi dari pihak Rusia agar hubungan ini tetap terjaga, tidak ada saling curiga, Pak Bobi?
Ya, saya rasa itu yang terbaik ya.
Jadi Kemenlu dan juga apalagi TNI tadi sudah disampaikan tidak pernah ada dari pihak kita pun.
Dari dasar manifest yang ada di Ukraina itu tidak pernah ada yang menjadi tentara.
Sehingga klarifikasi ini menurut saya menjadi penting agar jangan menjadi fitnah.
Dan saya rasa itu yang sudah dilakukan oleh pihak Kemenlu.
Nah, bicara soal Kemenlu, sikapnya kita akan tampilkan kembali pertanyaan atau keterangan tertulis.
Dari Kementerian Luar Negeri Indonesia.
Saudara, kami memiliki informasinya.
Hingga saat ini KBRI Kiev dan KBRI Moskow tidak pernah menerima informasi mengenai aktivitas WNI sebagai tentara bayaran.
Perwakilan RI tengah melakukan penelusuran dan meminta informasi resmi mengenai hal ini.
Ada penelusuran Pak Bobi dari Kemenlu.
Jadi artinya ini perlu ada sesegera mungkin klarifikasi dari Rusia atau proaktif dari pemerintah sana.
Ini sudah betul yang dilakukan Kemenlu adalah pertama menginventarisir dulu siapa saja.
Karena kalaupun memang benar ada, berarti kan kita mengetahui ada WNI yang memiliki skill kombatan.
Nah, kalau ada skill kombatan bisa keluar dari Indonesia.
Ya kita mesti cek dulu, jangan sampai nanti dia masuk ke Indonesia menjadi teroris malah.
Nah, ini yang kita perlu klarifikasi sehingga setelah informasinya jelas baru pemerintah memiliki tahapan tahapan untuk menindaklanjutinya.
Kalau sekarang kan hanya ya seperti cenderung menjadi fitnah.
Karena kan kita tidak memiliki manifest ataupun data-data mengenai adanya WNI kita yang ke sana memiliki skill kombatan.
Jadi udah betul itu klarifikasi yang dilakukan oleh Kementerian Luar Negeri.
Cek dulu informasinya, karena kalau betul ada berapa banyak dan itu memiliki skill kombatan yang menurut kami sangat berbahaya.
Ini dengan adanya informasi yang seperti ini, masih sumir nih.
Komisi 1 melihat ini akan menimbulkan spekulasi yang memperkeruh suasana di Rusia Ukraina atau bagaimana?